Terdakwa Mario Dandy membantah keterangan ayah David Ozora, Jonathan Latumahina, yang menyebutnya mendapatkan kehidupan mewah selama di dalam penjara.
Sementara terdakwa Shane Lucas keberatan jika ia disebut sebagai pelaku karena ia merasa tidak ikut menganiaya David.
Keterangan saksi soal kehidupan saya di penjara mewah, yang mulia.
Saksi tadi bilang tidak tahu, tidak tahu, tidak cerita itu.
Ada memang cerita, cuma tadi yang diceritakan, tapi untuk mewah enggak tahu.
Tidak benar yang mulia. Ya, terus.
Izin Yang Mulia dan Bapak Ibu.
Jaksa yang terhormat, setelah saya mendengar kesaksian dari saksi.
Saya keberatan tentang penyebutan para pelaku karena saya sama sekali tidak ikut menganiaya David pada saat itu.
Saksi memang tidak menerangkan ini cuma dia tidak tahu, cuma ada perkelahian gitu aja ya.
Karena dia terus.